Pandemi COVID-19 bukan penghalang untuk memperingati HUT kemerdekaan ke-76 Republik Indonesia.
Melalui teknologi Rumah Digital Indonesia atau RDI yang dibuat oleh pemerintah.
Masyarakat Indonesia tetap bisa memperingati HUT kemerdekaan secara meriah melalui dunia virtual.
Tahun 2021 menjadi tahun kedua bagi bangsa Indonesia.
Untuk kembali memperingati kemerdekaan Republik Indonesia di tengah masa pandemi COVID-19 yang belum usai.
Tetapi hal tersebut bukan lagi jadi penghalang bagi kita semua untuk tetap memperingati kemerdekaan.
Karena pemerintah sudah berinovasi dengan membuat Rumah Digital Indonesia.
Di mana masyarakat bisa mengakses situs tersebut dan tetap memeriahkan HUT kemerdekaan Republik Indonesia melalui platform digital.
Putri Tanjung, Ketua Bidang Pengembangan Konten Rumah Digital Indonesia menyebut,
Ada banyak ruang yang bisa diakses oleh masyarakat.
Yang bersifat hiburan seperti konser musik, tarian, dan puisi, serta bazar dari UMKM lokal.
Ada juga ruang permainan berisi lomba 17 Agustusan yang dikonversi ke ranah digital.
Dan juga ruang bertema edukasi yang memuat beragam informasi tentang karya seni, budaya, dan sejarah Indonesia.
Beberapa hal sih Mas yang ingin ditekankan.
Jadi di sini masyarakat bisa berkumpul, berpartisipasi, dan berkolaborasi.
Secara inklusif, tidak terbatas daerah dan golongan seperti tadi Pak Pratik sudah bilang.
Dan semua bisa berpartisipasi mengirimkan karya kreatifnya juga, Mas.
Bisa belanja produk UMKM lokal dan membantu sesama yang membutuhkan.
Dan kita bisa melihat seberapa indahnya dan luar biasa kayanya Indonesia di peta kreatif, di peta interaktif.
Dan tadi Pak Pratikno juga banyak bilang bahwa ada seni-seni dan budaya yang akan juga nanti bisa ditonton dan dilihat di Rumah Digital Indonesia, Mas Budi.
Rumah Digital Indonesia dibuat dengan format 360 derajat yang memungkinkan pengunjung situs dapat melihat sekeliling latar.
Yang dibuat layaknya sebuah taman wisata berukuran besar dan berisi 6 ruang yang bisa diakses pengunjung situs.
Di antaranya ada ruang seni dan budaya, ruang literasi digital, petualangan Nusantara dan wajah Indonesia,
Pasar lokal, panggung nasional, dan arena lomba 17-an.
Denny dan Ratri mencoba bagaimana sensasi merayakan bulan kemerdekaan melalui situs rumahdigitalindonesia.id.
Keduanya mengakses melalui masing-masing gawai.
Baik Denny maupun Ratri mengetahui Rumah Digital Indonesia melalui informasi di media sosial.
Keduanya cukup antusias untuk mencoba sensasi peringatan kemerdekaan Republik Indonesia melalui wadah virtual ini.
Cuman kalau untuk di sekarang ini jadi wadah sih menurut saya.
Ya, ini jadi wadah di mana kita akhirnya paling nggak ada euforia.
cuman kalau untuk di sekarang ini jadi wadah sih menurut saya

karena tahun lalu ya tahun lalu kan memang semua mendadak ya tanda kodip
Jadi kita belum ada wadah. Setahun ini ternyata ada nih.
Dan menurut saya sih ini sebuah inovasi ya tentunya.
Dan patut banget diapresiasi.
Cukup baik banget.
Dan kalau kekurangannya mungkin kalau karena tadi saya sukanya ruang literasi digital dan bagian sejarah.
Mungkin lebih diperbanyak.
mereka bisa diperbanyak
Tepat tanggal 17 Agustus 2021, masyarakat yang mengakses RDI juga bisa turut serta mengikuti upacara peringatan detik-detik proklamasi.
Bersama Presiden Republik Indonesia dan pejabat negara lainnya.
Rumah Digital Indonesia bisa diakses oleh masyarakat di seluruh Indonesia selama bulan kemerdekaan mulai 1 hingga 31 Agustus 2000.
Sejumlah publik figur dan para tokoh negara juga akan turut serta pada acara puncak yang akan digelar pada 16 Agustus 2021 dengan serangkaian acara meriah yang akan digelar di ruang panggung nasional.
Jadi, bagaimana? Anda tertarik untuk berkunjung ke situs Rumah Digital Indonesia?
Karena ini bisa menjadi cara baru bagi kita semua untuk memperingati kemerdekaan Republik Indonesia di tengah masa pandemi melalui platform digital.
Meskipun harapannya tahun depan kita sudah terbebas dari penjajahan COVID-19, dan untuk itu tetap jaga protokol kesehatan secara ketat demi kesehatan bangsa.
Dirgahayu Republik Indonesia ke-76, merdeka!
Albi Pratama, Robi Bahtiar, Jakarta.